Salah satu pasien corona yang dinyatakan sembuh adalah Budi Hidayat, Kepala KKP Kelas 1 Juanda, Surabaya.
Kita akan langsung menyapa melalui sambungan Skype Bapak Budi Hidayat. Selamat sore, Pak Budi.
Selamat sore, Mas. Baik.
Tentunya kita ikut bersyukur Anda sudah sembuh sekarang ya, dinyatakan negatif dari COVID-19.
Namun bisa Anda ceritakan kepada kami sebetulnya bagaimana kabar kesehatan Anda saat ini?
Dan juga bagaimana pengalaman Anda saat menjalani pengobatan untuk kembali sehat gitu dari COVID-19.
Iya, alhamdulillah dari hari Senin kemarin saya sudah dinyatakan negatif dari virus COVID dari hasil swab.
Dan sampai dengan hari ini sudah hari kelima pasca negatif.
Berangsur-angsur baik dan alhamdulillah sehat.
Artinya Pak Budi, pada saat Anda terindikasi positif COVID-19 sampai akhirnya dinyatakan sembuh,
Itu butuh proses berapa hari, Pak Budi?
Saya di isolasi diri sekitar 8 sampai 10 hari. 8 sampai
10 hari setelah dinyatakan positif.
Lalu saya langsung memeriksa.
Ke rumah sakit UNAIR.
Langsung dirawat, diisolasi.
Lalu kalau diambil swab, 2 hari kemudian dinyatakan positif.
Oke, lalu untuk perawatannya Pak Budi?
Saya dirawat di ruang.
Diisolasi dan diberikan cairan.
Vitamin dan dimotivasi oleh dokter dan perawat sehingga saya optimis bahwa sembuh.
Oke, jadi selain pengobatan treatment, ada juga pemberian motivasi-motivasi bahwa bisa sembuh begitu ya, Pak Budi.
Virus bisa sembuh dengan meningkatkan daya tahan tubuh.
Pak Budi, setelah Anda dinyatakan sembuh begitu, bagaimana hasil medical check up yang kemudian dipaparkan kepada Anda?
Bagaimana dengan kondisi kesehatan terutama paru-paru Anda begitu setelah Anda dinyatakan negatif dari COVID?
Dari awal juga sudah dilakukan pemeriksaan fototorak, hasilnya memang baik.
Secara lengkap hasil dari.
Leukosit yang menurun yang menandakan bahwa memang saya mengidap suatu penyakit virus.
Lalu pada hari ke-6, hari ke-7 itu sudah mulai baik.
Berikutnya.
Baik dan difoto kembali dan hasilnya sampai saat.
Pulang menjadi kondisi baik karena tidak mengalami sesak.
Baik, Pak Budi, ini mungkin sebagai motivasi juga untuk masyarakat luas, begitu Anda yang telah sembuh.
Anda juga katanya mendapatkan motivasi dari dokter-dokter.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada masyarakat Indonesia?
Bahwa kita ini benar benar bisa bersatu melawan virus corona atau COVID-19 ini, Pak Budi.
Yang pertama, kita yakini bahwa penyakit COVID bisa kita cegah atau bisa kita lawan dia virus.
Bisa dicegah dengan meningkatkan daya tahan tubuh kita.
Salah satunya kita harus berpikiran positif, optimis, jangan stres, ya, yakin, jangan panik, tapi tetap waspada.
Yang kedua, kita harus ikuti anjuran pemerintah, yaitu kita kurangi aktivitas di luar rumah, ya, social distancing.
Dan penyakit ini bisa sembuh kalau kita mengisolasi diri di rumah.
Pak Budi Hidayat ini adalah salah satu survival dari COVID-19.
Kami doakan Anda tetap selalu sehat begitu, sudah bisa berkumpul kembali bersama keluarga.
Terima kasih untuk waktunya pada sore hari ini.
Terima kasih Pak Budi Hidayat.